Prestasi manis ditorehkan ibu kota di kancah internasional Jakarta.
Pilih menjadi kota terbaik di ajang STA atau Sustainable Transport Award 2018.
Dan mengalahkan sejumlah kota-kota besar di dunia seperti Moskow.
Penilaian didasarkan atas parameter mobilitas kota dan juga inovasi di bidang transportasi.
Lantas seperti apa wajah ibu kota yang terus berbenah dan bagaimana tanggapan warganya?
Kita akan cari tahu bersama.
Pencapaian ini membuat Jakarta menjadi kota pertama di Asia Tenggara yang memenangkan penghargaan STA.
Setelah tahun sebelumnya menduduki peringkat kedua dengan gelar Honorable Mention.
Dalam setahun terakhir, pemerintah Provinsi DKI Jakarta menyatakan telah berhasil meningkatkan mutu transportasi.
Mulai dari perluasan jalur sepeda, revitalisasi halte dan trotoar,
Serta integrasi berbagai moda transportasi publik.
Jadi STA ini diberikan untuk inovasi terobosan dalam periode 18 bulan terakhir.
Itulah masa penilaian mereka yang diberikan bukan terhadap transportasi kotanya.
Tapi terhadap inovasi terobosan di bidang transportasi.
Dan Jakarta memenangkan terobosan inovasi.
Terkait dengan integrasi antar moda transportasi.
Nah, PR kita ke depan, alhamdulillah integrasi ini sudah mulai berjalan.
Stasiun kereta api, stasiun MRT, halte Transjakarta dengan moda-moda yang lain tersambungkan.
PR berikutnya adalah memperluas jangkauan, menambah halte sehingga coverage-nya lebih luas lagi.
Itu sebagian dari PR-nya.
Warga Jakarta menyambut baik pencapaian ini.
Pengembangan transportasi publik seperti MRT, LRT, dan Transjakarta.
Dinilai warga menjadi salah satu ujung tombak kemajuan ibu kota.
Bagus sih, jadi aku cukup bangga juga sama hasil kinerja pemerintah juga.
Jadi tuh diakuin sama dunia kan.
Meski begitu, sebagian warga menyatakan keberhasilan ini bukan hanya berkat pemerintah petahana saja.

Aku bilang sih, saya tidak membedakan Pak Anies ya dalam hal ini.
Cuman kalau dalam hal ini menurut aku itu kerjasama mulai dari pencetus awalnya sampai sekarang.
Jadi Vanes itu terkesannya sih kayak melanjutkan saja.
Sebagai kota terpadat di Indonesia dengan populasi mencapai 10,8 juta penduduk,
Jakarta terus bertumbuh dengan segala potensi dan tantangan yang ada.
Prestasi ini tak boleh membuat lengah.
Di depan mata, Jakarta masih harus berjibaku dengan beragam persoalan klasik.
Mulai dari kemacetan yang belum terselesaikan, ketimpangan ekonomi yang nyata.
Serta masalah lingkungan yang tak terelakkan.
Mendapat predikat sebagai kota terbaik tentu menjadi hal yang membanggakan dan patut diapresiasi.
Tapi perlu diingat ini adalah pencapaian yang merupakan hasil kerja bersama.
Mulai dari pemerintah Provinsi DKI Jakarta yang saat ini memimpin.
Ada andil dari pemerintahan sebelumnya.
Dan juga yang tidak kalah penting adalah kontribusi warganya.
Perjalanan Jakarta menuju kota yang ramah dan juga modern masih sangat panjang.
Di sisi lain ada segudang problematika klasik ibu kota seperti banjir,
Dan juga penanganan kemacetan.
Dan segudang problematika lain yang masih menunggu untuk diselesaikan.
Mladia Rahma, Indra Rizaldi, Jakarta.